Komisi Pemilihan Umum Daerah DKI Jakarta mengesahkan surat keputusan nomor 41 tentang tahapan program dan jadwal gelaran Pilkada DKI Jakarta.
Namun beberapa perubahan masih harus dibahas dengan mengumpulkan masukan dari masyarakat, tim kampanye, paslon, dan juga Bawaslu.
Jika draft perubahan sudah dihimpun KPUD, nantinya akan dilaporkan kembali ke KPU RI untuk sinkronisasi dan akan ditetapkan pada 3 hari ke depan. Sejumlah draft rancangan keputusan yang sedang disiapkan oleh KPU DKI. Ini semua dalam bentuk rancangan, kami harus mengkonsultasikan.